Ke informasi lain, sejak kapal tongkang Anan 12 ditemukan di perairan Malaysia,
April kemarin, pemerintah Republik Indonesia akan melibatkan otoritas Malaysia.
Untuk membantu pelepasan 10 WNI yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Mengingat lokasi terjadinya perompakan dan juga penyanderaan.
Berdekatan dengan wilayah Malaysia.
Maka saya juga telah membuka komunikasi.
Dengan Menteri Luar Negeri Malaysia pada tanggal 31 Maret 2000.
Dan meminta kerjasama jika sewaktu-waktu diperlukan.
Pemerintah Malaysia juga menyatakan kesiapan untuk bekerja sama.
Sewaktu-waktu terjadi perubahan situasi yang memerlukan kerjasama Malaysia.
Komunikasi saya dengan Menlu Malaysia terbukti.
Dalam menindaklanjuti ditemukannya kapal tongkang Anan 12.